Menjelang pendaftaran calon gubernur dan wakil gubernur DKI.
Gerakan melawan calon gubernur petahana Basuki Cahayapurnama semakin meningkat dan terang-terangan.
Kali ini mantan Ketua MPR sekaligus Ketua Dewan Kehormatan Partai Amanat Nasional Amin Rais yang melontarkan kritik.
Menurut Amin akan sangat berbahaya jika ibu kota kembali dipimpin oleh Ahok.
Maka sangat berbahaya kalau kita sampai digubernuri oleh orang yang modelnya.
Benci sama orang kecil.
Jadi insya Allah kita lawan itu bukan karena beda agama, beda etnis dan lain-lain, itu juga pertimbangan.
Tapi yang lebih penting lagi, dia akan menjual negeri kita ini kepada kepentingan pemodal asing.
Basuki Cahayapurnama menanggapi santai tudingan mantan Ketua MPR Amin Rais.
Yang menyebut akan sangat berbahaya jika Ahok kembali memimpin ibu kota.
Ahok pun enggan berkomentar banyak tentang adanya khotbah yang bermuatan politis di masjid-masjid.